Setelah berdiri kokoh sejak 2018 silam,
Bendungan Raknamo yang terletak di Kabupaten Kupang.
Dan menjadi bendungan pertama yang dikerjakan Kementerian PUPR.
Sesuai perintah Presiden Jokowi 2015 silam.
Kembali dikunjungi oleh Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR.
Basuki Hadi Mulyono.
Jumat 30 September petang sebagai bentuk dari operasi pemeliharaan, optimalisasi, dan rehabilitasi.
Bendungan yang memiliki kapasitas hingga 14 juta meter kubik air ini.
Telah menjadi oase impian bagi warga Kabupaten Kupang.
Khususnya di kawasan pertanian dan permukiman Oesao hingga Oelamasi.
Kegembiraan ini diungkapkan Amelia Mauk.
Salah satu warga yang merasakan manfaat Bendungan Raknamo.
Terima kasih bagi.
Yang dengan adanya Bendungan Raknamo.
Kami masyarakat Raknamok merasa sukacita dan bahagia.
Karena air minum juga su dekat.
Untuk ternak-ternak juga su bisa minum dengan baik.
Dan dengan sukacita kami masyarakat Raknamok mengucapkan terima kasih.
Presiden Jokowi yang memetakan krisis air sebagai problem utama pembangunan di NTT.
Menggelontorkan 700 miliar lebih membangun Ragnamo.
Agar mampu menjadi solusi pengairan pertanian, sumber air baku,
Pengendali banjir maupun pembangkit listrik mikrohidro.
Dalam kunjungannya, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Memastikan kembali komitmen pemerintah Jokowi.
Dengan memaksimalkan manfaat Bendungan Raknamo.
Yang telah mampu mengairi 400 hektare sawah.
Dari target 800 hektare yang dapat meningkat hingga 1.300 hektare.
Gencarnya pemerintahan Jokowi membangun 57 bendungan di seluruh Indonesia.
Tujuh di antaranya di NTT menjadi upaya strategis menguatkan ketahanan pangan.
Karena ketersediaan air menjadi faktor utama.
Dan penentu peningkatan produktivitas pertanian nasional.
Jadi kita sekarang ada di Bendungan Raknamo.
Yang diresmikan oleh Bapak Presiden 4 tahun yang lalu.
Seperti yang awal dulu ide pembangunan bendungan di NTT ini.
Sebelum Pak Jokowi itu hanya satu kita punya.
Bendungan Tilong ya, yang di Kabupaten Kupang.
Kapasitasnya sekitar 19 juta meter kubik.
Tapi selama programnya Bapak Jokowi ini.
Ada 7 bendungan di NTT.
Untuk memenuhi kebutuhan air minum.
Basuki pun memastikan pembangunan sistem penyediaan air minum Ragnamo
Yang menelan anggaran 87 miliar lebih terus berjalan sesuai rencana.
Sistem penyediaan air minum yang sedang pengerjaan ini.
Akan mampu mendistribusikan 80 liter air minum per detik.
Untuk 6.400 sambungan rumah di 8 desa.
Yang dipasok dari dua unit reservoir.
Kapasitas 200 dan 300 ribu meter kubik.
Bendungan Raknamo kita ambil air bakunya.
Besar diolah di sini 2 kali 40 liter per detik.
Dibawa ke reservoir, terus gravitasi di 6.400 sambungan rumah.
Jadi kalau satu rumah 5 orang.
Jiwa dilayani dengan air bersih ini.
Selesai nanti akan dimanfaatkan April.
Basuki juga memastikan akan membangun sarana wisata air di Bendungan Ragnamo.
Agar masyarakat dapat memiliki lokasi yang indah dan nyaman.
Serta potensi wisata.
Usai kunjungan ke Raknamo, Basuki dan rombongan.
Melakukan kunjungan ke sistem penyediaan air minum Kali Dendeng.
Di Kota Kupang.
Yang terletak di kawasan Kecamatan Alak.
Sistem penyediaan air minum yang menelan uang negara hingga 173 miliar.
Memiliki kapasitas penampungan 4 juta kubik air minum.
Yang mampu disalurkan untuk 12.000 sambungan rumah bagi 15.000 jiwa.
Dengan kapasitas 150 liter per detiknya.
Sistem penyediaan air minum ini akan melayani masyarakat di kawasan Kecamatan Alak,
Kota Lama, dan Kota Raja.
Wilayah yang sering mengalami kelangkaan air bersih.
Sejak mulai dioperasionalkan, PUPR juga membantu membangun
Sambungan rumah dan Perumda Air Bersih Kota Kupang 1.600 sambungan rumah.
Dengan masih berlimpahnya cadangan air pada penampungan sistem penyediaan air minum Kalidendeng,
Menteri PUPR mendorong dan bakal membantu Pemkot untuk segera melakukan pembangunan.
Saluran sekunder dan tersier.
Basuki pun mengajak masyarakat, pemerintah dan masyarakat.
Untuk memanfaatkan fasilitas ini sebaik mungkin.
Kita bangun bisa untuk melayani.
12.000 sambungan rumah.
Ini PDAM sekarang baru punya 1000.
Kami membantu.
Padahal tugas kami sebetulnya hanya IPA dan peta induk dan distribusi.
Pembangunan infrastruktur untuk membangun ketahanan pangan.
Dan air yang menelan biaya sangat tinggi.
Membuktikan kesungguhan pemerintah untuk mengatasi krisis air bersih.
Yang berdampak pada peningkatan berbagai dimensi kehidupan masyarakat.
Ekonomi sosial, dan kesehatannya.